Seperti pernah kenal. Tapi di mana ya? Alena, ngapain kamu di sini sama laki-laki ini? Sudah gelap, bawa asap rokok lagi. Ayo pulang. Iya, tapi harus... Ayo pulang. Kayaknya lo udah
Mesti siap-siap keluar dari rumah itu deh. Karena Fadil udah nemuin cewek baru untuk gantiin lo. Seperti lo gantiin posisinya Livi.
Gadis pilihan Kak Fadil pasti gadis yang baik.
Tapi Kak Fadil nggak pernah cerita ke aku soal gadis itu.
Mungkin karena Kak Fadil takut aku akan kecewa.
Padahal aku nggak boleh egois.
Kak Fadil nggak apa-apa kalau sama gadis lain.
Aku nggak boleh berharap Kak Fadil akan nikahin aku.
aku gak boleh mikirin dia

Kok ada foto Kamila di HP?
Ini kan HP Edo, ngapain sih Mama lihat-lihat?
Ngapain ada foto Kamila di HP?
Kamu tuh masih cinta ya sama dia?
Masih kangen sama dia, ha?
Mama jangan asal nuduh deh.
Mama tahu kan Edo tuh benci juga sama Kamila.
Kenapa fotonya ada di situ?
Ya, ini tuh.
Tadi kan Edo pergi sama Gladys ke restoran.
Nah, ternyata Kamila tuh kerja di situ sebagai pelayan.
Nah, Edo foto biar kasih tunjuk ke mama.
Kamila tuh malu-maluin banget ya, Mah.
Masa calon istri orang kaya kerja sebagai pelayan?
Selamat untuk apa, Mbak?
Selamat atas kemenangan Fadil mendapatkan Kamila.
Dan gak nyangka ya, Ambar.
Seorang pengusaha terkenal seperti Tama Renaldi.
Mendapatkan menantu seorang pelayan.
Maksud Mbak apa?
Mbak nggak usah cari masalah sama saya deh.
Bukan, bukan cari masalah.
Masa kalian mendapatkan menantu seorang pelayan restoran selera?
Dan saya heran sekali, kenapa kalian membiarkan dia berkarir sebagai seorang pelayan?
Mbak tahu ya.
Saya tidak pernah menganggap Kamila itu sebagai menantu saya.
Kamu anggap atau tidak, dia akan tetap menjadi calon menantu kamu, kan?
Dan saya yakin kepada setiap pengunjung restoran itu.
Dia dengan bangga akan mengatakan bahwa dia itu calon menantu seorang pengusaha yang terkenal, Tama Rinaldi.
Kalian akan semakin terkenal setelah itu.
Cukup, Mbak. Cukup.
Indi, sekarang kamu ikut tante deh.
Udah kamu ikut aja deh bantu tante menyeret perempuan yang memalukan itu.
Perempuan yang memalukan? Siapa, Tante?
Ya siapa lagi kalau bukan Kamila?
Tapi Tante.
Tante, oh, sakit, Tante.
Jangan tarik-tarik pegawai saya.
Dia kan lagi kerja di sini.
Saya mau dia keluar sekarang juga.
Jawab aja nggak bisa pakai marah-marah segala.
Di luar sana ibu bisa berbuat apa saja.
Tapi di restoran ini, Anda tidak berhak.
Atau perlu saya geret?
Tante, siapa sih ibu-ibu itu?
Kok dia berani-beraninya ngusir kita?
Ah, nggak tahu deh ini tante nggak kenal.
Tapi tumben deh.
Kok Tante bisa sih kalah debat?
Sekarang tolong telepon Fadil.
Suruh Fadil jemput perempuan yang memalukan itu.
Terima kasih ya, Bu.
Tapi saya minta maaf karena saya udah bikin kekacauan di restoran ini.
Kamu selesaikan dulu pekerjaan kamu.
Sudah itu saya mau bicara sama kamu.
Lagi-lagi aku bikin masalah.
Seharusnya aku bilang sama Kak Fadil kalau selesai terapi aku mau kerja di sini.
Kak Fadil, lebih baik sekarang Kak Fadil cepetan jemput Kamila deh di restoran Selera Nusantara ya.
Kamila di restoran Selera.
Loh, emang kamu belum tahu?
Calon istri kamu itu kan kerja di sana.
Dia jadi pelayan.
Kamila jadi pelayan.
Tolong jelaskan pada saya, Kamila.
Siapa kedua wanita itu tadi?
Kenapa dia marah-marah sama kamu?
Ada masalah apa?
Mereka itu sebenarnya. Kak Fadil? Tadi Indi telepon.
Katanya kamu kerja di sini. Jadi aku langsung ke sini buat mastiin. Oh, jadi yang datang tadi.
Kamu ya? Nggak sopan sekali dia ya. Marah-marahin Kamila seenaknya.
Di depan banyak orang.
Memangnya kenapa kalau kerja di sini?
Ini masalah keluarga.
Seperti pernah kenal.
Bau asap rokok lagi.
Ayo pulang. Aku pulang ya, Van.
Iya, iya, iya. Silakan. Permisi.
Kak Fadil. Kak Fadil marah ya sama Kamila.
Aku nggak marah sama kamu.
Ngapain kamu pakai kerja di restoran segala?
Kamu mau bikin malu keluarga kami? Itu mau kamu?
Ma, ngapain sih teriak-teriak begitu? Udah dong.
Diam deh, Pa.
Mama mau nyadarin Kamila supaya dia mau menggunakan otaknya untuk berpikir.
Mila, kamu nggak bisa ya cari kerjaan yang terhormat sedikit?
Kan banyak kerja. Kerja apa kek?
Apa kamu hanya mampu jadi pelayan restoran? Itu hanya kemampuan kamu.
Udah dong, Ma.
Saya minta maaf kalau memang Tante malu dengan sikap saya.
Tapi dengan latar belakang pendidikan saya yang hanya lulus SMA.
Saya memang hanya bisa menjadi pelayan restoran, Tante.
Tapi menurut saya pekerjaan itu nggak salah, Tante.
Karena itu pekerjaan yang halal kok.
Kamu yakin? Bukannya kamu mau kerja di restoran karena kamu mau menggaet laki-laki kaya yang datang ke sana?
Terus gimana tadi? Udah dapet?
Tante, mungkin memang di mata tante saya memang seburuk itu.
Tapi itu terserah Tante.
Hak Tante untuk menilai saya seperti apa.
Tapi Tante perlu tahu.
Saya bukan perempuan seperti itu, Tante.
Saya bekerja karena saya nggak mau menjadi benalu di dalam rumah ini, Tante.
Saya hanya mau menyumbangkan gaji saya di dalam rumah ini, Tante.
Oh, kamu sekarang sudah pintar ngejawab ya, Kamila.
Ma, udah dong, Ma. Jangan marah-marah terus.
Mila, kamu ternyata benar-benar kacang lupa kulit.
Dengar ya, Mila. Kalau kamu mau tinggal di rumah ini, kamu harus ikut aturan rumah ini.
Kalau kamu nggak senang, kamu boleh pergi dari sini.
Pintu akan saya buka lebar-lebar buat kamu.
Eh, Kamila, dengar ya.
Bisa nggak kamu sehari aja nggak buat masalah di rumah ini?
kalau sampai kamu buat sama aku bincang lagi aku nggak buat perhitungan sama kamu
Aku.
tante aku mau pergi
tante aku mau pergi
Kamu.
Disuruh jadi orang kaya, malah milih jadi pelayan.
Ya sudah, jangan kamu ambil hati kata-kata tante tadi.
Kamu kan tahu sendiri tante seperti apa.
Sekarang kamu istirahat aja ya.
Kak Fadil, apa itu artinya Mila nggak boleh kerja lagi, Kak?
Kak Fadil, Mila minta maaf kalau memang Mila bohong sama Kak Fadil.
Tapi Kak, Mila janji Mila nggak akan bohong lagi.
Tapi tolong biarkan Mila kerja, Kak.
Walaupun Mila hamil, tapi Mila nggak bisa diam aja di rumah, Kak.
Kak Fadil tolong jawab. Kak Fadil tolong jangan diam aja, Kak.
Apa kamu tahu, Mila? Hati aku sakit tiap kali aku dengar kamu dimaki sama Mama.
Aku harap ini yang terakhir.
Udah, kita bahasin nanti aja.
Baik.